Presiden Joko Widodo menemui delegasi Asian Infrastructure Investment Bank atau AIIB di Istana Bogor, Jawa Barat.
Usai pertemuan, pihak AIIB akan meninjau semua proyek-proyek yang telah didanai di Indonesia.
Sebagai salah satu negara pendiri Bank Infrastruktur Asia ini.
Dalam pertemuan selama satu jam bersama 11 delegasi AIIB,
Jokowi menceritakan karir politiknya dan keputusannya untuk membangun MRT pada 10 Oktober 2000.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan,
Kunjungan AIIB juga untuk melihat proyek-proyek infrastruktur pemerintah lainnya.
Dan menentukan investasi AIIB selanjutnya.
AIIB diharapkan dapat menjadi solusi percepatan dan meningkatkan kualitas infrastruktur.
Saat ini, saham AIIB masih dikuasai Tiongkok dengan kepemilikan saham 27,83%.
Sementara Indonesia memiliki 3,39% saham AIIB.
As you may know, Indonesia was one of the first countries in the world to fully
Endorse the idea of the ASEAN Infrastructure.
Investment Bank. One of my first action when I
Became a president of Indonesia in 2014.
Was to declare to President Xi Jinping.
Indonesia's full support and serious attention to join.
The ASEAN Infrastructure Investment Bank.
70 negara dan Indonesia termasuk negara yang mendapatkan proyek pertama di dalam operasi mereka.
Yaitu proyek di National Slum Upgrading Program.
Ini mereka memasukkan dana sebesar 216 juta.
Co-finance dengan lembaga-lembaga multilateral yang lain.
Kemudian pada tahun 2017 yang lalu ada dua proyek lagi.
Sebesar 100 juta dan kemudian 125 juta.
Dan yang kedua adalah dam operation rehabilitation dan safety improvement.
Ini untuk perbaikan improvement nanti.